Badan Intelijen Negara menyatakan peneliti Universitas Airlangga
Berhasil menemukan formulasi kombinasi obat yang efektif menyembuhkan pasien COVID-19.
BIN berharap formulasi obat ini dapat segera diproduksi untuk menangani pasien corona di Indonesia.
Badan Intelijen Negara bekerjasama dengan gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Mengawasi dan memantau daerah-daerah yang masih dianggap rawan penyebaran wabah COVID-19.
BIN juga menggandeng sejumlah lembaga penelitian dan universitas untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Dari hasil kerjasama BIN dengan Universitas Airlangga,
Para penelitinya berhasil menemukan formulasi kombinasi obat yang efektif menyembuhkan pasien COVID-19.
Kombinasi obat ini diharapkan dapat menjadi standar pemberian obat bagi pasien COVID-19.
Terutama di rumah sakit rujukan pemerintah dan juga rumah sakit lainnya.
Kami bekerja sama dalam ini dengan pihak UNAIR melakukan riset antara lain yang kita lakukan saat ini.
Alhamdulillah pada minggu yang lalu sudah ditemukan daripada efektivitas kombinasi obat dari obat yang sudah beredar.
Bagaimana efektivitasnya dalam penyembuhan.

Begitu juga temuan daripada pihak UNAIR.
Bekerja sama dengan kami Badan Intelijen Negara bagaimana menemukan stem cell dalam upaya kegiatan preventif dan kuratifnya.
Karena obat yang beredar di pasaran itu sudah melalui berbagai macam uji.
Sampai dengan mendapatkan suatu izin edar dari Badan POM.
Yaitu mulai dari in vitro, animal, sampai dengan post marketing drug.
Kemudian yang kedua, di masa pandemi ini.
Kita membutuhkan sesuatu yang emergensi dan urgensi.
Walaupun begitu, tetapi kita masih mempertimbangkan efek daripada keamanan untuk tubuh pasien.
Sehingga kenapa regimen ini dipilih kombinasi dan regimen ini diambil dari obat-obat yang sudah beredar.